Kita ke informasi pertama, belasan pengemudi ojek online secara sukarela membersihkan sampah.
Yang ditinggalkan para pengunjuk rasa RUU Cipta Kerja di Simpang 4 Lembuswana, Samarinda, Kalimantan Timur.
Anggota Polresta Samarinda membuka kembali kawasan Simpang 4 Lembuswana.
Untuk dilalui kendaraan pada Rabu petang.
Lokasi ini sebelumnya menjadi tempat mahasiswa menggelar demonstrasi menolak RUU Cipta Kerja.
Para pengemudi ojek online menyayangkan mahasiswa meninggalkan sampah di jalanan.
Menurut pengemudi ojek, mereka kehilangan pendapatan akibat jalan utama ditutup.
Menyayangkan jika harus menutup akses jalan.
Karena saya sendiri dari ojol merasa sangat dirugikan.
Dirugikan karena teman-teman harus mutar jalan.
Harus mutar jalan.
Dengan ongkos yang tidak seberapa terus kita mutar jalan.
Itu sangat tidak stabil dengan biaya operasional kami.
Karena oke, kami mengapresiasi, kami mendukung penuh dengan kegiatan mahasiswa.
Tapi kami menyayangkan dengan adanya penutupan jalan.
Nah, itu aja, terima kasih.